Presiden Joko Widodo meresmikan Jalan Tol Bogor Ciawi Sukabumi Seksi 1 ruas Ciawi Cigombong.
Keberadaan tol sepanjang 15,3 km ini diharapkan mendorong pertumbuhan ekonomi dan juga memperlancar mobilitas.
Setelah sempat mangkrak hampir 21 tahun, sebagian jalan tol Bogor Ciawi Sukabumi, Bocimi, akhirnya diresmikan Presiden Joko Widodo.
Presiden meresmikan Tol Bocimi Seksi 1 Ciawi Cigombong pada Sabtu siang.
Dalam sambutannya, Presiden mengaku sempat bingung mengapa ruas tol ini mangkrak selama 21 tahun.
Presiden juga mengaku senang lantaran bisa meresmikan tol yang diharapkan bersambung ke Cianjur, Bandung, hingga Cilacap.
Penetapan lelang tol Bogor Ciawi Sukabumi ini sudah ditetapkan tahun
Sudah ganti investor, saya nggak bisa ngitung berapa kali.
Artinya ini sudah 21 tahun.
Kemudian di 2015 kita negosiasi untuk diambil alih, mengambil alih pun dengan negosiasi yang alot.
Betul-betul di lapangan konstruksi pembebasan lahan bisa dimulai.
Saya tidak tahu kenapa harus memakan waktu 21 tahun untuk memulai ini.
Presiden pun berharap dengan adanya tol ini dapat memangkas perjalanan dari 1,5 jam menjadi hanya 20 menit.
Di sisi lain, kehadiran tol Bocimi diharapkan memicu
Perkembangan ekonomi Sukabumi, terutama dari sektor pariwisata.
Paling tidak ini bisa mengurai kemacetan Bogor Ciawi sampai Cigombong.
Dan kita harapkan nanti di 2020 gitu selesai.
Kemudian seperti saya sampaikan tadi diteruskan ke Cianjur.
Kemudian menuju ke sana.
Lagi di Bandung.
Ada alternatif-alternatif memang dari Bandung ke Jakarta.
Sebelumnya tol yang mangkrak selama kurang lebih 21 tahun ini telah berulang kali berganti investor.
Tol yang mulai dibangun awal 2016 ini memiliki panjang 54 km.
Selanjutnya, seksi 3 Cibadak Sukabumi Barat 13,7 km.
Dan seksi 4 Sukabumi Barat Sukabumi Timur 13 km.